Kabupaten Bandung, Jawa Barat, tebing setinggi 15 meter di atas ruas tol Purbaleunyi di Kecamatan Ngamprah longsor Minggu dini hari tadi.
Longsor sempat menutupi akses jalan tol Purbalenyi arah Jakarta menuju Kota Bandung, tepatnya di area kilometer 180.
Longsor terjadi sekitar pukul 3 dini hari akibat curah hujan yang tinggi.
Gundukan tanah setebal 2 meter sempat menutupi 3 dari 4 lajur akses jalan tol dari arah Jakarta menuju Bandung.
Empat beton dinding penahan tebing setinggi 4 meter yang membentengi sawah warga jebol.
Sejak Minggu pagi, sejumlah petugas gabungan dari Patroli Jalan Raya, Polda Jabar dan PT Jasa Marga bahu-membahu menyingkirkan material longsor sepanjang 40 meter yang menutupi tiga lajur jalan tol Purbaleunyi.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini, namun laju kendaraan dari arah Jakarta menuju Bandung sempat tersendat karena hanya ada satu jalur yang bisa digunakan.